Narayana, pendiri Lingkar Ganja Nusantara. Halo Mas Dira, selamat malam. Selamat malam, Mbak Puspa. Selamat malam. Mas Dira, kita ketahui MK menolak permohonan uji materi undang-undang terkait penggunaan ganja medis untuk kesehatan.
Hal yang begitu diperjuangkan setelah sekian lama banyak suara dari sejumlah ibu yang membutuhkan pengobatan medis untuk anaknya.
Nyatanya masih mentok begitu sampai saat ini. Tanggapan LGN?
Ya sebenarnya kalau untuk sebuah perjuangan tetap aja ini sebuah kemajuan ya.
Karena di awalnya itu kan dari awal ketika kita bicara ganja medis khususnya.
Itu bahkan untuk riset saja dari tahun 2015 kita tidak pernah diberikan keleluasaan atau diberikan izin khusus lah dari pemerintah untuk bisa melancarkan riset ini.
Tapi dengan keputusan MK kemarin, dengan dimandatkan oleh Mahkamah Konstitusi bahwa pemerintah dan
Legislatif harus segera melakukan riset ganja medis, aku pikir ini sebuah perkembangan yang patut kita apresiasi.
Oke, 2014 sempat mempresentasikan proposal penelitian ganja medis bersama dengan Yayasan Sativa, betul?
Betul sekali. Kami atas nama Yayasan Satipa Nusantara kemudian mengajukan riset kepada Kementerian Kesehatan.
Cuma memang waktu itu masalah birokrasi itu tidak, apa ya, masih belum terbuka lah.
Dan pemahaman pemerintah mengenai ganja medis kan belum seterbuka sekarang. Gitu.
Jadi waktu itu masih banyak ketakutan-ketakutan, masih banyak stigma di situ ya, sehingga sangat sulit untuk menjalankan penelitian ini.
Selain faktor birokrasi, Mas Dira, apa yang kemudian menyebabkan ini kok mandek terus tidak mendapatkan titik terang?
Padahal risetnya sudah begitu banyak, penggunaan di luar negeri pun juga sudah menjadi contoh.
Persoal, ya itu yang justru jadi pertanyaan kita juga ya. Sebenarnya apa yang menghambat pemerintah untuk melakukan riset?
Karena kalau kami posisinya di dalam yayasan kan, kami siap untuk kapan pun ketika negara membutuhkan para pakar, para ahli untuk melakukan riset ini, kami sudah benar-benar siap untuk membantu.
Oke, tapi Mas Dira dan LGN bagaimana melihat keseriusan pemerintah melakukan paling tidak melakukan riset medis soal ganja?
Selama belum ada peraturan yang jelas gitu ya keluar mengenai riset ganja ini ya kami masih menganggap ini sebagai sebuah wacana.
Tapi ketika aturan dari Kementerian Kesehatan atau dari legislatif merubah kebijakan untuk dapat mengakomodir penelitian ganja medis ini.
Barulah di situ kita akan, saya pikir kita akan sama-sama ya bekerja sama untuk bagaimana kita meneliti dan bahkan mengembangkan ganja medis yang notabene tanaman ini.
Sangat tumbuh subur di Indonesia.
Oke, nah kalau MK menyebut aturan ini merupakan kewenangan DPR dan pemerintah, kemudian apa tindak lanjut dari teman-teman?
Dari Lingkar Ganja Nusantara juga untuk memperjuangkan kembali ada legalisasi ganja medis ke depan.
Sebenarnya sebelum kita bicara terlalu jauh mengenai legalisasi atau regulasi mengenai ganja medis ini, yang paling penting sekarang kan lagi-lagi riset ya.
Karena kemarin Mahkamah Konstitusi juga mengatakan bahwa belum ada.
Riset-riset atau temuan-temuan dari Indonesia yang dapat meyakinkan mahkamah untuk kemudian bisa meregulasi ganja untuk pelayanan kesehatan.
Jadi ya lagi-lagi kita harus kembali, kita jangan lompat tangga lah.
Kita sekarang masuk ke fase riset, kita buktikan sama-sama, ya itu yang sekarang harus kita lakukan.
Oke, untuk mendukung adanya riset begitu Mas di pemerintahan.
Sudah melihat tidak ada atau sudah melihat walaupun masih minim?
Buat riset. Udah jelas lah hari ini kami baca berita bahwa Kementerian Hukum dan HAM juga mendukung gitu ya.
Supaya negara bersegera untuk melakukan penelitian ini.
Tapi lagi-lagi sekali lagi saya tekankan di sini bahwa kita sebagai lembaga ilmu pengetahuan ganja.
Mungkin kita.
Satu-satunya lembaga ilmu pengetahuan ganja medis yang ada di Indonesia. Gitu ya.
Kita benar-benar sudah siap, kita benar-benar menunggu sekali, sudah lama.
Untuk benar-benar bisa berkontribusi kepada negara, berkontribusi kepada bangsa.
Bagaimana kita bisa mengembangkan potensi ganja yang kita punya di Indonesia.
Oke, mungkin masih banyak kesimpang siuran di masyarakat soal penerimaan legalisasi ganja medis ini juga.
Apa kemudian yang harus dipahami oleh masyarakat, pertimbangan apa yang juga dikuatkan oleh teman-teman.
Dari Lingkar Ganja Nusantara agar ini menjadi kajian yang dilakukan oleh pemerintah?
Ya, memang sebenarnya masih benar sekali bahwa masyarakat sekarang itu simpang siur.
Ini apa benar ganja ini dapat bermanfaat, ganja medis ini dapat bermanfaat untuk pelayanan kesehatan?
Walaupun kalau kami di yayasan sudah sangat yakin bahwa tanaman ganja yang di Indonesia ini memiliki potensi yang sama seperti tanaman-tanaman.
Ganja yang ada di negara lain.
Dan potensi itu sebenarnya bisa kita lihat dari Thailand, sekarang Malaysia, ada Australia, Amerika, bahkan Maroko.
Itu ya kan, itu sudah melegalkan ganja medis untuk masyarakatnya.
Oke, Mas Dira, terakhir saya harus tanya, sejak 2014 sudah mengajukan proposal penelitian atau riset kepada Kementerian Kesehatan.
Dan itu juga saya yakin dilakukan jauh dari tahun-tahun sebelumnya. Optimistiskah ke depannya?
Medis ini bisa dilakukan di Indonesia?
Kami optimis bahwa riset ganja medis akan segera dilakukan dalam waktu yang sangat dekat.
Kami sangat yakin mengenai itu.
Tapi kalau kita bicara mengenai regulasi ganja medis, itu masih butuh waktu.
Kita nggak bisa terburu-buru untuk apa ya, ibaratnya kebijakan yang ganja medis yang ada di luar negeri kan belum tentu cocok dengan kebijakan ganja medis yang kita butuhkan di Indonesia.
Masih banyak.
Pertimbangan soal kebudayaan, masih banyak pertimbangan soal lain-lain yang harus kita pertimbangkan ya untuk meregulasi ganja medis di Indonesia ini.
Paling tidak desakan dari sosial media dan kemarin yang sempat viral ibu-ibu yang mendorong MK agar melegalisasikan ganja medis untuk kesehatan ini bisa mendorong lagi kajian ganja atau ganja medis ini supaya bisa dikaji oleh pemerintah begitu ya.
Di riset lagi kembali oleh pemerintah.
Mas Dira, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.